Eman Sulaiman merupakan satu dari 200 personil di lingkungan Dinas Pemadam Kebakaran dan Penanggulangan Bencana Kota Bandung.
Laki-laki 51 tahun ini bekerja di Dinas Pemadam Kebakaran dan Penanggulangan Bencana Kota Bandung sejak 17 tahun silam.
Ia tertarik menjadi petugas damkar karena merasa memiliki jiwa sosial.
Beruntung Eman sudah menjadi PNS dan akan pensiun pada 2000.
Dalam pekerjaan yang membutuhkan stamina dan kesiapsiagaan, Eman tetap menjalankan tugasnya sebaik mungkin.
Meski kerap menghadapi sejumlah tantangan di lapangan. Kalau tantangan waktu kita ada TK6 seperti yang barusan kita dapat terima dari lokasi, kita mengingat sekarang lalu lintas semakin padat. Nah, itu tantangan pertama yang kita alami. Kedua, ya kita waktu pas datang di
Tercatat dari 200 personil damkar yang ada, 80%-nya berusia di atas 50 tahun.
Eman termasuk salah satunya.
Padahal jumlah petugas yang ideal untuk Kota Bandung adalah 500 personil pemadam dan tentu saja berusia muda.
Sedangkan jumlah ideal untuk armada seperti pancar, rescue, tanker, komando, snorkel, dan tangga sebanyak 90 armada.
Namun yang ada sekarang hanya 39 unit.
Itu pun setengahnya sudah berusia lebih dari 15 tahun.
Untuk mengatasinya, Dinas Pemadam Kebakaran merekrut tenaga pekerja non-PNS.
Dan melakukan pula pelatihan bagi masyarakat mulai tingkat kelurahan.
Saya kira secara umum masih terasa sih, strategi kita adalah manajemen partisipatif.
Pendekatannya tidak pendekatan sektoral, tidak pendekatan parsial.
Kita mencoba merubah mindset dengan kolaborasi.
Di mana kewilayahan baik di tatanan kecamatan maupun kelurahan.
Di situ ada linmas, di situ ada security, di situ ada relawan.
Sampai saat ini di angka 27.000.
Ini sebagai backup kita di lapangan ketika terjadi kebakaran ataupun kebencanaannya.
Dengan kurangnya jumlah personil dan armada pemadam kebakaran.
Maka diperlukan tindakan preventif yang berdasar pada kewaspadaan.
Khusus untuk damkar, kuncinya ada di preventif sebenarnya.
Secanggih-canggihnya kita, kalau budaya kita.
Kurang waspada kan merepotkan lah ya.
Sekarang musim kemarau, tapi di Indonesia dengan global warming ini.
Kemarau pun kadang-kadang disebut kemarau basah.
Tapi intinya warga tolong kurangi beban kerja damkar.
Dengan waspada terhadap potensi kebakaran.
Selain kebakaran, Dinas Pemadam Kebakaran Kota Bandung juga melayani penanggulangan bencana.
Yang bisa dipanggil melalui call center.